Jadi menurut Anda sosok Pak Ahok ini adalah sosok yang tepat?
Beliau orang hebat.
Sejauh ini menurut Anda bisa mengelola?
Saya rasa kerasnya Jakarta memang harus diimbangin oleh orang sekeras beliau.